Ratusan jemaah haji kloter pertama debarkasi Surabaya.
Kamis sore tiba di Bandara Juanda, Surabaya di Sidoarjo.
Sejumlah jemaah langsung melakukan sujud syukur.
Karena telah menjalani ibadah haji dengan selamat.
Sementara petugas medis asrama haji terus melakukan pemeriksaan kesehatan.
Guna mengantisipasi penyakit menular.
Setibanya di tanah air, sejumlah jamaah haji kloter pertama.
Asal Kabupaten Kediri ini langsung sujud syukur.
Begitu pesawat mereka mendarat sempurna di Bandara Juanda, Surabaya, Kamis sore.
Mereka bersyukur karena telah menjalankan ibadah haji.
Dengan lancar dan selamat di Tanah Suci.
Para jamaah mengaku senang karena mendapat pelayanan baik.
Oleh panitia berada di Arab Saudi.
Berkat pertolongan Allah, haji tahun ini sangat luar biasa.
Berjalan dengan lancar, penuh khidmat dan kekhusyukan.
Mudah-mudahan semuanya hajan mabrurah.
Sementara seorang jamaah harus mendapatkan tindakan medis.
Karena kondisi tubuhnya menurun akibat penyakit diabetes.
Setiba di Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Ratusan jemaah haji langsung mendapat pemeriksaan suhu badan dari petugas medis.
Pemeriksaan ini untuk mengantisipasi ada atau tidaknya jamaah.
Yang terindikasi penyakit MERS.
Memang nanti ada suhunya 37,38 derajat Celcius.
Akan kita lakukan pemeriksaan lanjutan.
Akan kita cek apakah itu.
Indikasi berhubungan dengan penyakit yang ada di Arab Saudi.
Pada kloter pertama ini tercatat sebanyak 448 jamaah.
Yang tiba di Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Setelah mendapatkan penghargaan dan pemeriksaan kesehatan.
Ratusan jemaah langsung dipulangkan ke daerahnya masing-masing.